Ribuan orang dari berbagai ormas Islam di Jawa Timur Minggu pagi menggelar tablik akbar.
Dan silaturahmi jelang aksi bela Islam menuju 2 Desember mendatang.
Ormas Islam yang hadir dalam acara itu menyatukan persepsi dan tuntutan.
Agar pihak kepolisian segera menahan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Atas dugaan penodaan agama setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh Bareskrim Mabes Polri pada 16 November lalu.
Mereka juga melakukan konsolidasi dan persiapan diri untuk pergi ke Jakarta.
Bergabung dengan demonstrasi lainnya pada tanggal 2 Desember mendatang.
Negara asing diduga ikut memanaskan suasana di Indonesia terkait dengan aksi 2 Desember mendatang.
Panglima TNI bahkan menyatakan provokasi lewat media sosial ini dilakukan.
Dari wilayah Australia dan Amerika Serikat.
Masyarakat Indonesia diminta lebih cerdas menyikapi upaya pihak lain.
Merusak ketenangan Indonesia.
Hal-hal itu juga tentu bagian dari yang harus kita waspadai.
Terutama adalah kekuatan-kekuatan yang bersumber dari luar negeri.
Karena ada upaya-upaya yang dilakukan dari luar negeri.
Yang tanpa disadari oleh kita semuanya.
Oleh karena itu, kita selama ini mengedepankan upaya deteksi dini yang optimal ya.